Hah? Hah? Hei raksasa, kalau berani, ayo lawan aku. Ngece.
Eh, sini, sini. Iya, Bos. Ada apa, Bos? Bodoh, bodoh. Iya, Bos. Kenapa nggak kau tembak langsung ke dia?
Raksasa itu? Hah? Dasar bodoh, malah sembunyi. Penakut. Bukannya.
Yang pengecut dan penakut itu.
Terbalik, Bos. Hah? Apa kau bilang? Aku penakut. Perlu
Kau tahu ya, aku sudah keluar uang banyak buat
Kalian. Kalau tidak, aku bisa hadapi raksasa itu sendiri. Ya,
Eh, mau kali aku pecat? Jangan, Bos. Jangan. Aduh, anak saya banyak, Bos. Aduh, jangan, jangan, Bos. Sekarang kejar.
Itu. Cepat, bodoh. Cepat. Iya, bos. Kejar. Dasar bodoh.
Mana kau? Ayo. Kenapa kau mundur? Hah? Takut?
Enggak, Bos. Enggak, Bos. Enggak. Tembak. Tembak, Bos. Tembak, Bos. Tembak. Dun. Lo yang
Nembak duluan deh. Gue
Sampai tiga ya, kita mulai bareng. Bareng nih. Satu. Tuh. Sekarang saatnya. Mumpung dia lagi kecapean.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Apa aku bilang?
Hah? Kalau aku yang tembak.
Ampun, ampun. Ya kan? Iya, Bos. Ya kan? Iya, Bos. Bos. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Enggak, ampun Jan, enggak lagi-lagi Jan.

Tapi Jan, tapi. Ah, nggak usah pakai tapi-tapi. Apa kamu mau? Aku
nggak pak ikutin jan ini aja deh
nggak tahu deh
Lagi Jan, baik Jan.
Akan pergi.
Sekarang kalian boleh pergi. Enggak, Pak. Ikutin Jenny aja deh. Benar nih, Bos.
Nggak tahu deh. Nah, itu Tarzan, Pa. Iya kan, Pa?
Papaku sengaja datang ke sini buat minta maaf sama kamu.
Sengaja aku kemari.
Bapak berjanji tidak akan melakukan kesalahan lagi.
Dan tidak akan berburu lagi di hutan ini.
Dan tidak menembak binatang di hutan ini lagi.
Bapak sangat menyesal.
Sekarang Bapak minta maaf ya.
Tarsan udah terlalu banyak salah sama Bapak.
Hei, kau Tarzan tidak ada salah.
Justru Bapak dan kawan-kawan yang bersalah.
Sekarang Bapak meminta maaf ya.
cepat ke sini
Sekarang giliran kau minta maaf.
Kita berdua udah sadar.
Tapi jangan dipencet ya, San.
Minta maaf Tarzannya. Tapi.
Dibengkokin ya.
Maaf Tarzan ya. San. Ya. Ya. Hehehe.
Sekarang kau juga harus minta.
Tarzan, saya minta maaf.
Segar nih, Bos. Om John.

Jangan ketawa aja.
Tuh aku bawain pisang buat kalian.
Sebagai tanda perpisahan kita.
Aku sama teman-teman aku.
Bakal pergi dari sini.
Hutan ini udah bisa dimasukin orang.
Dan aku sama teman-temanku.
Buat pergi dari sini.
Dan mencari tempat yang lebih aman.
Selamat tinggal, Jenny.
Selamat tinggal, Bobby.